Selanjutnya kita bergeser ke Bali, ada informasi terkait minuman tradisional atau arak Bali yang disulap menjadi hand sanitizer.
Guna mengatasi kelangkaan hand sanitizer di pasaran, Universitas Udayana bekerja sama dengan Polda Bali membuat formula hand sanitizer berbahan dasar arak Bali.
Selanjutnya, alkohol tersebut dicampur minyak cengkeh dan povidone iodine untuk menjadi hand sanitizer yang diyakini dapat membunuh virus dalam waktu 4 detik.
Untuk pembuatan pembersih antiseptik tangan ini, Polda Bali memberikan 4.000 liter arak yang dikumpulkan dari hampir seluruh polsek yang ada di Bali.
Rencananya hand sanitizer tersebut akan dibagikan gratis kepada warga yang membutuhkan.